Situasi pandemi COVID-19 di Indonesia menunjukkan tren perbaikan yang signifikan.
Mengacu pada situasi ini, pemerintah mengambil kebijakan untuk meniadakan karantina bagi pelaku perjalanan luar negeri.
Meski demikian, pelaku perjalanan luar negeri tetap harus melakukan tes usap PCR.
Dengan membaiknya situasi pandemi COVID-19, pemerintah juga mengambil kebijakan untuk melonggarkan aturan ibadah Ramadan dan mudik Lebaran tahun ini.
Kegiatan tarawih dan mudik Idul Fitri tahun ini diperbolehkan dengan syarat sudah vaksinasi lengkap.
Masyarakat yang akan pulang ke kampung halaman tidak diwajibkan menyertakan hasil negatif tes antigen maupun PCR jika sudah divaksin 3 kali.
Pemudik wajib menyertakan hasil negatif tes antigen.
Bagi masyarakat yang ingin melakukan mudik Lebaran juga dipersilahkan, juga diperbolehkan.
Dengan syarat sudah mendapatkan 2 kali vaksin dan 1 kali booster.
Serta tetap menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Sementara dalam keterangan pers pada Rabu malam,
Menteri Kesehatan mengatakan vaksinasi booster akan disediakan di fasilitas angkutan umum.
Juga silahkan melakukan mudik, cuma pastikan pada saat kita mudik, usahakan suntiknya sudah vaksinasi lengkap plus booster.
Itu nanti tidak perlu dites, tapi kalau baru dua dosis lengkap saja belum booster harus dilampiri tes antigen.
Kalau dia belum lengkap, satu.
Dosis harus dilampiri tes PCR.
Atau alternatifnya ya teman-teman bisa melakukan suntik vaksinasi kedua dosis 2.
Atau boosternya di tempat-tempat yang nanti akan disediakan pemerintah di jalur mudik ini.
Diketahui libur Idul Fitri 1443 Hijriah tahun ini akan jatuh pada awal Mei 2000.
Pada 2 tahun sebelumnya,
Pemerintah melarang kegiatan mudik Lebaran imbas penyebaran masif virus corona.